Udah gak kayak yang dulu lagi. Maksud kamu? Ya, kamu tahu sendiri kan, Ran. Selama ini Antoni itu menghilang dan tiba-tiba dia muncul dalam keadaan
Tahu kan Antoni itu udah nggak ada. Dan tiba-tiba dia muncul. Itu susah, Ran, terima kenyataannya. Ya, mungkin karena kamu tuh terlalu mikirin Terry, Ken. Udahlah, kamu gak usah mikirin Terry terus. Lagian sekarang kan Terry itu kakak kamu. Makasih ya, Ran. Ran, makasih ya. Nah, ya udah, Ken. Nanti main-main ke sini lagi ya. Iya, Pak.

Ke mama. Sekalian makan malam bareng, sekalian ketemu Candy deh. Kak Terry. Ken, kamu tuh habis

Lu kalau pergi terus sama adik gue, lu nggak punya kaki.
Bantu mama buat masakin, buat makan malam ntar. Tapi kan aku udah gak berguna. Udah. Ya.
Jadi orang tuh ambekan banget sih. Yuk pulang. Yuk. Eh, Ken. Itu siapa sih? Anaknya Anthony. Kamu tuh ngaco deh. Itu bukan anaknya Anthony tahu.
Itu tuh anak jalanan.
Jadi tadi tuh Antoni lihat ada anak ngamen.
Tadi Antoni mau ngasih duit buat makan.
Tapi ongkosnya pas-pasan.
Ya udah dia tanya aku.
Boleh nggak diajak ke rumah buat makan?
Ya udah, aku pasti bilang boleh dong.
Kok bisa langsung akrab banget ya sama anak jalanan?
Lo semua tuh saudaraan walau agak jauh.